Aduh, biar badan tambun, tapi Bobby idola remaja masa kini.
Idola apa lo? Kalau emang lo idola remaja masa kini, lo datengin tuh perempuan.
Lu punya pacar. Mana buktinya? Gak punya pacar kan lu?
Bobby punya pacar, Mak. Nanti dah pacarnya Bobby tongolin.
Eh, bawa tuh perempuan kemari, bawa pacar lo di depan mak, biar mak ponten, biar mak nilai berapa.
Oh iya, kata Alfa di deket sini ada reparasi gitar. Sana aja kali ya.
nomor roman kok gak aktif sih
gak aktif juga
Roman kok gak aktif sih? Coba gue.
Telepon Sam. Nggak aktif juga nomor Sam.
Roman ke mana sih? Pakai nggak aktif segala nomornya. Jangan-jangan dia jalan sama cewek yang kemarin lagi. Awas aja kalau sampai dia selingkuh. Oh iya. Lu kenapa, Bob?
Ya udah. Tahu dari mana nih? HP siapa nih? HP siapa? HP siapa? Hah? Ya HP lu lah.

Juga baik.
Tumben banget nih Wulan telepon Ibob, ada apa ya? Bob, lo lagi sama Roman nggak?
Sayangnya enggak tuh.
Soalnya kan tahu sendiri.
Ibob kan kalau pulang sekolah, berangkat sekolah naik mobil Samuel berempat-empat.
Si Roman naik motor sendiri.
Kalau Ibob naik motornya Roman, nanti cewek-cewek pada ngejar-ngejar.
Minta tanda tangan, tahu sendiri kan.
Popularitas Ibob kan lumayan juga di mata masyarakat.
Aduh, Ibob tahu Ibob ini kembaran Roman.
Tapi kan bukan kembar siam.
Ke mana-mana dempetan, ke WC dempetan, ke mana-mana dempetan.
Lo tolong cek ke kosannya Roman dong.
Dia ada di kosan atau enggak.
Gimana ya? Ibob lagi sakit perut kronis nih.
Tiap 10 detik BAB, tiap 10 detik BAB.
Jadi kayaknya kalau misalnya Ibu menyusul ke kosannya Roman.
Yaudah deh.
Makasih ya, Bob.
Akhirnya sampai juga rumah lu, Bo.
Udah, pada ngaso dulu.
Puasa dulu.
Tidak ada.
TB tidak ada. Jalan kaki kita orang.
Biar nggak tergantung sama si Sam.
Emangnya lu punya duit dari mana pengen beli motor?
Gue punya celengan ayam.
2 tahun belum gue bobol.
Nanti kalau udah gue pecahin, wah duitnya 1 miliar tuh pasti.
Kagak pakai salam lu udah pada pulang.
Tante, tante, kapan gua kawin sama om lu? Hah? Pokoknya kalau lu pada manggil gua tante lagi, gua kagak bakal nyaut.
Nah, itu mah. Iya, Tante. Apa? Gua nggak nyaut. Iya, Tante. Iya, Mak.
Kita di sini mau ngerjain tugas kelompok.
Apa sih, Bob? Bikin kalender?
Bukan tugas kelompok, Mak. Kerajinan tangan.
Tugas matematika.
Udah lo berdua di sini ya.
Di sini jangan ke mana-mana.
Ikan pedak di Malingping.
Berdua jangan pada nguping.
Macan tutul di rumah Uwa.
Betul kata mak gua.
Apaan sih, Ma? Tumben-tumbenan.
Mau meeting nih kita.
Kayak Pak Lurah laguan lo.
Bob, tadi emak denger dari dalam.
Katanya lu punya celengan.
Celengan ayamnya udah penuh.
Berarti udah bisa dong.
Nanti kita bisa PT-PT, gampang, Mak.
Bob, tuh duit daripada lu beliin barang bikinan Cina.
Lagian siapa yang mau beli barang made in China?
Bobby mau beli barang, madekong.
Dekang dekong gade.
Maksud emak, mendingan lo nikah sama si Juleha.
Udah siap nikah kan lo?
Ta'arufnya minggu depan.
Langsung lo dijejerin. Nikah sama Juleha.
Juleha yang lehernya belang-belang kayak nyamuk malaria itu.
Nggak mau ah, ngapain lu?
Lu sadar diri, Bob.
Lu sadar bentuk.
Udah bagus ada perempuan yang mau ame lu.
Sampah ditampun itu sebuah seni.
Biar badan tambun.
Kalau emang lo idola remaja masa kini.
Lo datengin tuh perempuan.
Lu punya pacar.
Gak punya pacar kan lu?
Bobby punya pacar, Mak.
Nanti dah pacarnya Bobby tongolin.
Bawa tuh perempuan kemari.
Bawa pacar lo di depan emak.
Biar mak ponten.
Biar mak nilai berapa.
ulangan ponten mati kita kali ya
Matematika kali ya.
lalu mak kagum
ya lihat dulu
Jalan.
Ngapain di sini?
Gue magang di sini. Ya buat ngisi waktu luang aja sih.
Makanya gue ngasih alamatnya kalau di sini.
Jadi lu magang di tempat reparasi gitar?
Bye.
Kalau tahu gitu, gue gak perlu jauh-jauh ke sini.
Ini gitar gue rusak senarnya. Mendingan.
Gue telepon lo aja buat datang ke asrama gue, ya kan?
Tapi kan buat benerin gitar lo.
Gak cuma perlu tangan gue doang.
Tapi sama alat stem di dalam.
Yaudah, kalau gitu sini gitar lo.
tunggu di taman aja nggak apa apa
Yaudah, ntar lu ya. Ya.
Tapi ntar dulu ya.
Oh, mau dicek dulu.
Lo tuh yakin bisa ngelupain Karin?
Lu yakin bisa ngelupain Karin?
Gue ke toilet dulu deh.
Gue ke luar negeri.

Sampai jumpa.